Ke informasi lainnya, gempa bumi dengan kekuatan magnitudo 5,8 mengguncang Bali.
BMKG menyebut gempa tersebut tidak berpotensi tsunami.
Menurut data dari BMKG, gempa terjadi pada Senin sore pukul 15.36 waktu Indonesia Barat.
Titik gempa berada di 9,36 derajat lintang selatan dan 115,59 derajat bujur timur.
Pusat gempa berada di 74 km arah tenggara, Kuta Selatan, Bali.
Dan dilaporkan pusat gempa berada di kedalaman 124 km dari dasar laut.
Gempa tersebut dipastikan tidak berpotensi tsunami dan berdasarkan informasi yang didapatkan oleh tim CNN Indonesia.
Dan mengutip dari detik.com, gempa dirasakan oleh warga Banyuwangi dan juga Lombok Barat.